PLT Gubernur DKI Jakarta Sumarsono menyambangi TPST Bantar Gebang, Kota Bekasi.
Kunjungan ini untuk meninjau kegiatan operasional harian dan membahas rencana APBDP DKI Jakarta 2017.
Untuk kelanjutan swakelola sampah dengan Kota Bekasi di Bantar Gebang.
Setelah meninjau tempat pembuangan sampah Bantar Gebang, Sumarsono menghadiri rapat terbuka dengan unit pengelola TPST Bantar Gebang.
Rapat membahas transisi pengelolaan aset kerjasama antara pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dengan Kota Bekasi, terutama mengenai kelanjutan hak kompensasi warga Bantar Gebang sebesar 35 miliar rupiah di tahun 2017 mendatang.
Warga ya saya kira itu namanya kompensasi bau dan seterusnya.
Ada kelebihan ketika dalam manajemen transisi ini ke arah swakelola.
Kita tidak hanya sekedar memberikan kompensasi dalam bentuk uang.
Tapi juga kombinasi memperluas definisi kompensasi dari.
Menjadi juga pembenahan lingkungan, termasuk sarana prasarana yang dibutuhkan oleh wilayah terutama di Bekasi ini.
Dan pendidikan, kesehatan, kemudian air, artesis, dan seterusnya.
Dan Pak Wali Kota akan menjadi komandan langsung pembenahan lingkungan ini semuanya.